Tapi ternyata tidak hanya tarif tol yang naik, pemerintah juga telah memberlakukan tarif baru di beberapa sektor.
Untuk menaikkan penerimaan negara 2021 di tengah krisis akibat pandemi yang masih berlangsung.
Jadi tidak hanya Anda, negara juga mengalami krisis.
Masih awal tahun 2021, apa saja tarif yang naik?
Kami ajak Anda untuk melihat bersama-sama tarif-tarif yang naik di tahun 2000.
Yang pertama adalah iuran BPJS Kesehatan yang resmi naik pada 1 Januari 2021.
Ini menarik, kenaikan ini khusus untuk peserta BPJS Kesehatan Mandiri kelas 3.
Meski ada penyesuaian, pemerintah tetap memberikan subsidi sebesar yang untuk 42.000 ini ada Rp7.000.
Ini khusus untuk kelas 3 dengan yang mandiri itu sendiri.
Sehingga peserta mandiri kelas 3 hanya perlu membayar sebesar Rp35.000 per orang per bulan.
Penyesuaian ini tidak berlaku bagi peserta kelas 1 dan 2.
Sama seperti periode pada sebelumnya.
Yakni pada Juli hingga Desember 2020.
Di mana untuk kelas 1 tetap Rp150.000.
Sementara untuk kelas 2 tetap Rp100.000.
Dan selanjutnya, apalagi selain iuran BPJS Kesehatan?
Ternyata ada lagi, yakni masalah, sebentar kita lihat dulu.
Soal bea materai.
Ini pemerintah resmi untuk menggunakan materai tempel model baru bernilai Rp10.000.
Seperti ini gambarnya.
Nah, ini menggantikan materai tempel lama.
3.000 dan 6.000 desain tahun 2014.
Di mana materai tempel edisi baru ini sudah bisa diperoleh di kantor pos di seluruh Indonesia.
Nah, pertanyaannya sebenarnya apakah masih berfungsi untuk materai 3000 dan juga 6000 ini?
Ternyata masih tetap berfungsi hingga Desember dua ribu dua puluh.
Namun ada namunnya juga bahwa materai 3.000 dan juga 6.000 ini sebenarnya harus digabungkan.
Karena minimal sekarang ini.
Perjanjian dan lain sebagainya itu harus minimal dengan menggunakan materai yang berjumlah 9.000.
Jadi bisa disatukan materai 3.000 dan juga 6.000.
Dan juga begitu kelipatannya tergantung dari perundang-undangan yang memang saat ini sudah berlaku di Indonesia.
Lalu kita lihat selanjutnya, apalagi selain bea materai, ternyata adalah cukai rokok.
Nah, ini cukup menarik.
Bagi Anda yang mungkin aktif untuk merokok, pastinya ada mengalami perubahan.
Di dompet Anda? Mungkin semakin mengempes ataupun mengecil begitu karena pengeluaran yang semakin banyak.
Nah, memasuki bulan Februari, Menteri Keuangan Sri Mulyani resmi menaikkan tarif cukai hasil tembakau atau CHT.
Dan ini tidak semua golongan atau jenis rokok yang dinaikkan.
Ada dua jenis rokok yang dinaikkan, yakni jenis sigaret kretek mesin atau saya sebutnya di sini adalah SKM.
Lalu juga ada yang namanya sigaret putih tangan atau SPT.
Nah, di sini berbeda untuk nilai dari persenan yang naik.
Dan alasannya apa?
Memang ada kenaikan ini.
Ternyata keputusan diambil untuk menyeimbangkan pemangku kepentingan di industri tersebut.
Sekaligus menekan konsumsi masyarakat dengan mengurangi keterjangkauan rokok yang ada di pasaran.
Ya, tentunya ini bisa menjadi pertimbangan Anda dalam menyiapkan anggaran pengeluaran.
Apalagi masih dalam kondisi pandemi dengan situasi ekonomi yang tidak pasti.